Ibu akan
tidak tahu aku dibawa ke rumah
Nggak tahu. Kamu mau makan apa? Tidak tahu kok dibawa ke rumah. Kan
Mau kamu tuduh penculik?
Mas, Nadi sudah tidak punya orang tua.
Kamu sebut apa namanya?
Katanya, Nadi itu singkatan dari kedua nama orang tuanya.
Nina, dan Yadi.
Persis sama anak mama.
tunggu sebentar ya
Daddy!
Daddy!
Nadi, di mana kamu,

sekarang malah menutup leashnya

Aku.
Kenapa anak setan itu muncul di siang hari?
Dia kan makhluk halus.
Kamu mesti makan pelan-pelan.
Kalau makan cepat-cepat itu.
Ada apa, Tin?
Tadi pagi dia masih ada.
Terus saya pergi ke pasar.
Waktu saya lihat lagi dia udah nggak ada, Paman.
Mungkin sudah waktunya.
Anak itu kembali ke dunianya.
Menurut orang pintar,
Nadi muncul ke dunia nyata.
Untuk membalaskan sebuah dendam.
Dia pergi untuk membalaskan dendam itu.
Anak sekecil itu.
Balas dendam sama siapa, Paman?
Malah dia yang bisa celaka.
Kita harus bantu dia, Paman.
Saya sangat mencintai anak itu.
Saya nggak mau kehilangan dia.
Engkau tidak perlu cemas begitu.
Nadi itu bukan anak biasa.
Dia bisa menjaga dirinya sendiri.
Kamu tidak perlu cemas begitu.
Sesudah selesai dia membalaskan dendamnya.
Dia pasti akan kembali kemari.

anak itu bukan anak manusia
tapi anak setan
Seharusnya anak itu tidak muncul di rumahku.
Dan bagaimana kalau Mariam sampai tahu?
Tadinya kamar ini untuk anak kami.
Tapi anak itu tidak kunjung datang.
Kamu juga boleh.
Kalau kamu ingin menjadi anak.
Karena kamu sudah ingin menjadi anak kami.
Kamu harus kelihatan rapi dan terurus.
Ibu akan memberikan kamu baju-baju yang bagus.
Nanti kamu di mall.
Boleh pilih baju apa aja yang kamu suka.
Dan kamu juga boleh pilih mainan apa aja yang kamu suka.
Tunggu sebentar ya.
Mama angkat telepon.
Apa anak itu sudah pergi?
Mala akan tinggal di sini.
Karena aku sudah mengangkatnya menjadi anakku.
Sudah dulu ya, Mas.
Membelikan Hadi baju.
Biar dia kelihatan rapi dan terurus.
Sebentar ya, sayang.
Mama ganti baju dulu.
Sialan, kenapa ada setrumnya?
Mau apa lagi?
Maaf, terpaksa saya mengganggu Ibu.
Karena ini masalah hidup dan mati saya, Bu.
Dengar ya, hidup mati kamu bukan urusan saya.
Saya mohon, Ibu mau membantu saya.
Untuk membujuk anak setan itu supaya tidak mengganggu saya lagi.
Siapa yang kamu maksud dengan anak setan?
Nadi, anaknya Nina.
Nina belum pernah melahirkan sampai akhir hayatnya.
Tapi arwah Nina sering mendatangi saya dengan anak itu, Bu.
Bahkan nama Radi pun diambil dari singkatan.
Menurut orang pintar, Nadi dilahirkan secara gaib.
Jadi, Nadi itu adalah cucu saya sendiri.
Saya juga kurang yakin, Bu.
Tapi arwah Nina terus-menerus memberitahu saya seperti itu.
Nanti saya akan bujuk Nadi.
Supaya tidak mengganggu lagi.
Sekarang anak itu ada di rumah saya, Bu.
Mempengaruhi istri saya supaya mengasihaninya.
Bujuk anak itu supaya pergi dari rumah saya.
Dan satu hal lagi.
Jangan sampai istri saya tahu keberadaannya.